Puluhan pemuda yang diduga provokator kerusuhan dalam aksi unjuk rasa di depan gedung Bawaslu.
Selasa malam dibawa ke Polda Metro Jaya Rabu siang.
Ada dua rombongan yang memasuki ruangan Ditkrimum Polda Metro Jaya.
Rata-rata para pemuda ini berusia antara 20 sampai 30 tahunan.
Mereka menolak menjawab pertanyaan awak media.
Usai diperiksa selama 2 jam, puluhan pemuda ini kemudian digiring masuk ke Direktorat Tahanan dan Barang Bukti Polda Metro Jaya.
Sebelumnya, Karopenmas Mabes Polri Brigjen Polisi Dedi Prasetyo menyebutkan.
Polisi telah menangkap 62 orang provokator kerusuhan aksi unjuk rasa di Bawaslu.
Seluruh pelaku kini sedang didalami keterangannya.